Kali ini saya mau ajak Anda jalan-jalan ke Monumen Nasional.
Karena sejak digelarnya Asian Games 2018 lalu,
Monas disulap menjadi lebih menarik dengan sajian hiburan menggunakan teknologi video mapping.
Berikut liputannya.
Apakah Anda pernah melihat tayangan visual grafis yang berada di sebuah bangunan atau gedung?
Seperti yang ada di Opera House Sydney, Australia.
Atau di beberapa gedung di Singapura?
Teknologi dengan nama video mapping ini kerap digunakan saat perayaan hari besar.
Ataupun momen spesial seperti halnya Asian Games.
Dalam rangka memeriahkan Asian Games 2018.
Pemprov DKI Jakarta menghadirkan video mapping di Monumen Nasional atau Monas.
Video yang berisikan perjalanan sejarah Asian Games di Indonesia ditampilkan apik selama 25 menit.
Lantas, bagaimana teknologi video mapping bekerja?
Video mapping pada dasarnya merupakan gambar hasil refleksi dari proyektor.
Yang ditembakkan pada suatu objek berbentuk bangunan.
Proyektor yang digunakan pada setiap bangunan.
Akan berbeda jumlah dan posisinya. Untuk Monas sendiri, diperlukan.
14 proyektor yang ditempatkan dalam berbagai posisi mengikuti bentuk monumen.
Seperti yang kita lihat di atas sana, kita lihat proyektor, 14 unit proyektor yang dipakai kali ini.
Kita juga butuh berbagai aksesoris-aksesoris kecilnya seperti pencabang.
Kita sebutnya DA atau split.
Kita juga butuh kabel-kabel digital dan juga komputer high end untuk melakukan pertunjukan ini.
Oh, yang jelas objek benda yang gak rata itu akan membuat kita perlu software untuk.
Jadi gambarnya pasti waktu awal tuh nggak pas.
Kita harus tarik-tarik di software sehingga pas di situ.
Salah satu pelopor video mapping adalah taman bermain Disney.
Pada tahun 60-an dalam bentuk dua dimensi.
Di Indonesia, video mapping mulai populer sekitar tahun 2009.
Hingga kini, video mapping masih terus berkembang dan mulai dinikmati oleh masyarakat.
Muhammad Rizata, Jakarta.